Sementara itu, sejumlah relawan pendukung Prabowo mendeklarasikan pasukan 08 di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan pada Senin siang.
Pasukan 08 berarti Prabowo Subianto kepala negara ke-8.
Kelompok relawan ini akan fokus mengawal Prabowo Subianto di media sosial dari ujaran kebencian dan juga berita-berita bohong.
Serta menyuguhkan konten-konten kreatif, edukatif, dan juga event partisipatif.
Nah, dalam acara ini turut hadir pula politikus Partai Gerindra, di antaranya ada Ketua Koordinator Pemenangan Prabowo, Ahmad Riza Patria.
Kemudian anggota Komisi 5 DPR RI Mulyadi dan anggota Komisi 7 DPR RI Moreno Suprapto.
Di pasukan 08 ini kita memiliki resource SDM yang kompeten dalam men-tracking atau forensik digital.
Bagaimana sebuah akun yang melakukan ujaran kebencian, IP address-nya bisa di-trace.
Titik lokasi, by name, by address rumahnya.
Jadi mohon semua netizen pengguna media sosial harap bisa menjaga jaga.